Sebuah bazar durian digelar di Ngawi Minggu siang.
Dan untuk menarik pengunjung, penjual sengaja memberi nama durian miliknya dengan nama yang unik-unik.
Ya, mulai dari nama menyeramkan seperti Buto Ijo, nama binatang, pelawak, hingga judul lagu.
Penasaran? Berikut liputannya.

Kecamatan Kendal Ngawi, Jawa Timur dipamerkan dalam basar di Desa Argomuno,
Di lereng Gunung Lawu Minggu siang. Yang menarik, durian yang dipamerkan sengaja diberi nama.
Unik oleh penjual agar lebih menarik pembeli. Mulai dari nama menyeramkan, nama pelawak.
Lawak hingga judul lagu di antaranya seperti.
Galak, Buto Ijo, Kabul, hingga durian madu. Alhasil, para pengunjung akhirnya.
Untuk membeli durian tersebut. Pedagang durian mengaku senang dengan bazar ini. Dirinya bisa mengenal.
Aneka jenis durian lokal. Ya, jenisnya banyak, banyak sekali, ada durian lokal, ada durian montong, dan dan durian mentega. Dari harga potong 10.000 Yang jadi unggulan adalah durian lokal sama durian kabul ini. Sejumlah pembeli juga mengaku senang dengan digelar.
Pasar buah durian. Apalagi.

Harga buah durian juga sangat bervariasi.
Tentu pembeli harus pandai-pandai untuk tawar-menawar dengan penjualnya.
Selain pasar buah durian, di lokasi ini juga dijual.
Berbagai jenis olahan jajanan khas dari bahan buah durian.
Seperti jenang durian, dawet durian, putri durian, hingga bubur durian.